Terima kasih, Mang.
Harus beli HP saya sendiri.
Gara-gara HP ini kamu rampas.
Terus kamu jual.
Kamu harus ganti.
Terus saya merasa aneh.
Kenapa kamu sampai 2 hari ngebuntutin saya?
Cuma buat ngerampas HP butut ini?
Ada tujuan lain?
Siapa yang nyuruh kamu?
Cirebon, Cirebon.
Yang satu sudah saya sesuaikan.
Biang keroknya bos kecil.
Iya.
Punten. Monggo. Ini rumahnya Pak Bubun? Iya. Saya tukang urut. Masuk. Pak, ongkosnya belum.
Maaf, saya lupa. Saya, Kang Murad sama Ujang mau permisi dulu.
Kang Gobang diurut dulu aja. Terus istirahat. Iya.
Mereka ada urusan, kita nggak usah ikut campur.

tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
Thank you.
Sukanta. Iya, Kang.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Hari ini kita jadi makan ayam geprek.
Terima kasih, Mang. Sama-sama, Bos.
Ajun dipanggil sekarang jangan.
Kalau saya udah selesai, gantian.
Di dalam pasar harus ada orang.
Yang patroli jaga-jaga takut ada copet lagi.

Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kayaknya di sini ada copet cuma waktu itu aja.
Tapi kita harus tetap waspada.
Keamanan di sini tanggung jawab kita.
Sekarang kita harus gimana?
Tindakan Otang itu makar.
Kamu tahu.
Bakar nggak?
Kalau nggak tahu bilang aja nggak tahu.
Gak usah gengsi.
Tahu pemberontakan kan?
Jadi kita harus gimana?
Kamu diusir Otang.
Kamu diusir Otang karena mencoba menghalangi Otang.
Kamu ngerti nggak?